Kamu kenapa bangun, Pak? Kenapa?
Keributan pecah saat pengemudi pick up menolak dikenai sanksi oleh polisi Pamong Praja.
Dalam razia protokol kesehatan di Jalan Raya Parung, Kecamatan Kemang, Kabupaten Bogor, Jawa Barat, Jumat siang.
Melihat petugas kian meradang, pengemudi langsung tancap gas melarikan diri.
Selain itu, sejumlah pemotor juga nekat menerobos barikade.
Sementara puluhan pelanggar masker yang terjaring dikenai sanksi beragam.
Berupa denda 50 sampai 100 ribu rupiah serta ragam sanksi sosial lain.
Kenapa nggak pakai masker? Udah tahu kan ada PSBB? Iya, tahu.
Kesannya gimana setelah dapat ini arahan dari petugas?
Sekarang mah udah kapok aja lah. Kapok.
Takut dengan corona?
Razia gabungan protokol kesehatan ini dilakukan untuk mengawasi disiplin warga yang keluar masuk wilayah perbatasan.
Razia dilakukan serentak di 7 titik perbatasan kota dan kabupaten.
Yang pakai kendaraan maupun yang tidak.
Kita laksanakan kegiatan operasi.
Dan sanksinya tentunya sesuai dengan masing-masing perbub. Ya.
Antara Perbub Kota, Perbub Kabupaten dengan Perwali Kota Bogor.
Dalam razia gabungan ini, sanksi yang diterapkan petugas disesuaikan dengan masing-masing peraturan gubernur dan peraturan wali kota.
Warga diminta untuk lebih sadar bahaya corona lantaran kondisi zona merah di ibu kota dan wilayah penyangga.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.